Clara anak kamu.
Kau pasti bisa, Clara. Kau pasti. Assalamualaikum. Putri. Mas, nyari Putri ya? Putrinya nggak ada,
Mas. Ke mana ya, Mas? Lagi ke rumah sakit. Ke rumah sakit? Keluarganya lagi sakit.
Keluarganya ada yang sakit. Oh, kalau begitu masih ya, Mas ya? Iya, misi Mas. Ya. Siapa yang sakit ya?
Citra, maafin aku. Maafin aku karena aku udah gak berani terus terang sama kamu.
Citra, aku gak mau kamu marah. Dan aku juga gak, aku takut kehilangan kamu.
Aku minta maaf sama kamu. Sekali lagi aku minta maaf sama kamu karena aku udah ngebohongin kamu.
Citra, maafin aku, Citra. Assalamualaikum.
Mama khawatir banget kemarin waktu Mama dengar kalau kamu sama Arsila.
Kemungkinan gak selamat.
Iya, Ma, tapi untungnya sekarang Raja dan Arsila kan selamat.
Sebagai rasa syukur, gimana kalau misalkan mama dan papa baikan?
Ma, udahlah jangan kayak gitu.
Malu kali sama Arshila.
Tapi itu karena Arsila dan Raja bisa kembali dengan selamat.
Tolong jangan ada kebohongan-kebohongan lain lagi, Mas. Saya capek, Mas.
Terima kasih karena udah mau maafin aku.
Aku janji, aku gak akan pernah lagi bohong sama kamu.
Dan gak akan lagi ada kebohongan di antara kita.
Siang.
Dengan keluarga Ibu Andis.
Maaf, saya ingin memberitahu soal kondisi Ibu Andis yang sedang kritis.
Ya, kalau cuma dikasih nama doang. Gue pernah ke rumah Diego sama
Ini ada hubungan sama Diego. Ya udah kalau gitu.
Ketemu sama Tante Andis, mama kamu. Andis, ini Clara anak.
Kau pasti bisa, Clara.
Aku ibu kandung kamu.
Selama ini ingin mengatakan itu sama kamu.
Wah, kita harus nyusup di dalam.
Iya, tapi kayaknya rumahnya kosong deh. Kita harus tetap hati-hati.

siapa tau udah menjaganya
Hei!
Tapi nyari satu orang yang gak ketangkep.
Udah jelas orang itu udah kena tembak.
Masa nggak bisa?
tidak ada yang bisa
Aku
Diego.